Kapal motor Mina Sejati yang memuat sekitar 30 anak buah kapal.
Dibajak saat tengah berlayar di perairan Tual, Ambon.
Pada Sabtu pukul 4 waktu Indonesia Tengah kemarin.
Kepala Basarnas Ambon Muslimin seperti dikutip dari cnnindonesia.com mengatakan.
TNI Angkatan Laut sudah mengerahkan kapal Republik Indonesia atau KRI Teluk Lada.
Untuk melakukan negosiasi sekaligus untuk mengevakuasi puluhan anak buah kapal yang disandra.
Muslimin menambahkan 3 ABK yang ikut berlayar diduga sebagai pelaku.
Atas pembajakan kapal yang mengangkut 30 anak buah kapal.
Proses penyanderaan ABK KM Minas Sejati masih berlangsung sampai Minggu sore tadi.
Dan untuk mengetahui perkembangannya sudah tersambung dengan Kapolres Kepulauan Aru.
AKBP Adolf Bormasa di
Ambon, Maluku. Selamat malam, Pak Adolf.
Selamat malam, Pak.
Ya, Pak Adolf, informasi terakhir yang kita terima bahwa proses penyanderaan ini masih terus berlangsung.
Apa update terakhir hingga malam ini, Pak, yang bisa kami sampaikan begitu?
Ya, jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Dari Ambon melaporkan bahwa kejadian penyanderaan itu jelas itu terjadi hari Sabtu.
Terjadi hari Sabtu, itu kalau tidak salah itu sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Timur.
Ya, waktu Indonesia Timur, itu mungkin diduga mungkin ada persoalan di internal baik kapten.
Maupun ABK yang ada di dalam kapal itu.
Kami sampai saat ini belum bisa mengetahui persoalan jelasnya seperti apa.
Tetapi setelah kami mendapat informasi itu.
Karena kebetulan kami kedatangan di Kepulauan Aru.
Kedatangan KRI Teluk Lada.
Sehubungan dengan perayaan hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan ke-70.
Kebetulan Pak Danlanal Kepulauan Aru.
Siharto Silaban, beliau sebagai ketua panitia.
Olehnya itu KRI Teluk Lada digunakan untuk tempat sebagai tabur bunga.
Kita lakukan upacara tabur bunga di situ.
Dan setelah itu acara penurunan bendera dan malamnya kita resepsi.
Setelah resepsi itulah kami mendapat laporan itu.
Nah, setelah kami mendapat informasi itu.
Langsung kami koordinasi dengan.
Pak Danlanal maupun dengan kapten kapal KRI.
Untuk melakukan pengejaran dan penangkapan terhadap kapal.
Yang sementara dibajak tersebut.
Dari laut 13 orang sudah ditemukan.
Orang sudah ditemukan.
Dan dua meninggal dunia.
Korban dua meninggal dunia.
Para korban tersebut ditolong oleh KM Marcel Jaya 57.
Yang juga ada di seputaran lautan tersebut.
Kemudian kini mereka telah dipindahkan.
Dipindahkan ke KM Gemilang Samudra.
Jadi KM Gemilang Samudra ini juga masih di laut.
Masih dalam rangka dia mencari tempat terdekat untuk kita bisa.
Permintaan keterangan dari para saksi maupun.
Baik, terima kasih AKBP Adolf Bormasa.
Kita akan tunggu apa kemudian informasi terakhir.
Terkait penyanderaan kapal ini dari Ambon?
Terima kasih, Pak Adolf.
CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.